Beginilah foto dua murid sekolah dasar asal Desa Pamoseang,
Kecamatan Mambi, Kabupaten Mamasa.
Yang viral di media sosial hingga menuai sorotan publik.
Betapa tidak, dalam foto memperlihatkan.
Dua bocah pria memegang poster bertuliskan aduan kepada Presiden Jokowi.
Terkait guru yang jarang datang ke sekolah.
Membuat mereka gagal mengikuti proses belajar mengajar.
Diketahui, kedua bocah dalam foto tersebut berasal dari SDN 010 Saluang, Desa Pamoseang.
Foto keduanya pertama kali diposting pemilik akun Facebook.
Bernama Ahmad Faisal Dinejad pada Senin 11 Juli lalu.
Pasca viral, pejabat Gubernur Sulawesi Barat Akmal Malik.
Bersama Bupati Mamasa Ramlan Badawi.
Langsung turun ke lapangan untuk memastikan kebenaran kabar tersebut.
Gubernur bersama Bupati juga melakukan pertemuan bersama pihak sekolah dan tokoh masyarakat setempat.
Untuk mencari solusi terkait persoalan pendidikan yang dialami anak-anak di daerah ini.
Memang terjadi proses belajar mengajar.
Tapi kadang kalau kondisinya situasi, kadang juga guru-guru negerinya itu tidak hadir.
Tapi kan ada guru honor di sini.
Nah, itu yang terjadi.
Harus kedisiplinan harus ditekankan di sini.
Berbeda dengan Bupati,
Kepala SDN 010 Saluang justru mengatakan.
Jika seluruh muridnya aktif mengikuti proses belajar.
Hanya saja sejak pandemi COVID-19 terjadi,
Membuat proses belajar mengajar tidak berjalan secara maksimal.
tadi pak bupati menyampaikan yang tadi sepuluh orang pak lima belas orang
Kadang begini kan.
Waktu kopi terhambur mereka.
Sebelum-sebelumnya itu luar biasa.
Buruknya akses jalan menjadi salah satu kendala yang menghambat.
Kelancaran proses belajar mengajar di sekolah ini.
Abdi Febriadi, Mamasa, Sulawesi Barat.